Mau pesen makan apa?
Oh, nggak usah.
Kita udah makan tadi di rumah.
Boy malah makan dua piring.
Aduh, gimana ini?
Yang ada aku makin diledekin abis sama si papa.
Mah, gue tunggu di mobil aja ya.
Ah, gak usah.
Dia pergi dari sini teh.
Kayaknya teh habis ribut sama nyonya.
Habis berantem gitu kan.
Sayangnya bibi teh tidak jelas tadi teh.
Apa pembicaraannya dia.
Keburu ketahuan agan.
Dia langsung nutup pintu sekencang-kencangnya, jebret.
Sampai bibi teh kaget.
Bibi kabur agan.
Sampai banting pintu.
Kalau begini mah.
Jadi Ivan udah boleh pulang sekarang?
Gue samperin dulu ya.
Yang, aku samperin Ivan dulu ya.
Dia udah boleh pulang.
Oh, aku ikut deh. Aku juga kan belum nengok dia.
Ah, gak apa-apa deh, kamu mending di sini aja.
Tungguin Abah, barangkali Abah perlu sesuatu ya kan?
Aku duluan ya.
Trio Obay pada ke mana sih?
Pelan, pelan, pelan.
Lain kali jangan pernah buat masalah lagi.
Gue gak pernah bikin masalah.
Haikal dari dulu emang benci sama gue.
Kondisi lo sekarang belum baik.
mending gue yang atur lo pulang aja
Gak usah, Mon.
Gue masih kuat.
Ih, tuh orang manja banget.
Orang gak apa-apa juga.
Udah Van, lu sama gue aja ya.
Lu tuh belum fit, biar gue yang nganter ya.
Udah tenang aja, Mon. Lo gak usah khawatir.
Kalau gitu biar gue aja yang nganter Ivan pulang.
lo beneran gak apa apa
Ya udah mending lo sama bocin.
Biar urusan administrasinya gue yang urus.
Lo apa sih makasih gue saudara lo juga.
Yang di dekat bar sebelah kiri ada yang kinclong.
Iya sih, Ma, cantik, Ma.
Emang mau akan.
Ya mama kenal dong.
Kok mama gak kenal, mama gak suruh kamu lihat-lihat.
Jeng, Jeng Marisa.
Jeng, Jeng Marisa.
Jeng Marisa.
Loh, kok duduknya jauhan gitu?
Besar kamu ganteng banget.
Ya jelas dong boy ganteng. Siapa dulu mamanya?
Oh ya, kenalin anak aku nih Rena.
Rena, Rena. Kasih salam.
Nggak cocok ini mah.
Jeng, Jeng, mau pesan makan apa?
Oh, nggak usah, kita udah makan tadi di rumah.
Boy malah makan dua piring.
Aduh, gimana ini?
Yang ada aku makin diledekin abis sama si papa.
Boy tunggu di mobil aja ya.
Ah, gak usah.
Boy, kamu nunggunya di situ aja.
Situ ya.
Iya, sebentar, sebentar aja.
Eh.
Gini masalahnya sebenarnya tuh.
Sebenarnya anak saya tuh udah punya pacar.
Ya maklum ya namanya anak muda zaman sekarang.
Biasanya mereka udah pengen milih pacar sendiri gitu.
Jadi ya karena saya udah janjian sama Jeng Ranti kan gak enak lah.
Saya nggak nepatin janji, saya harus datang kan.
Ya saya kasih tahu sama si Boy ya kita mau ngomongin bisnis gitu.
Kalau gitu berarti kita nggak jadi saudaraan dong, Jeng.
Enggak, tapi kan kita tetap sahabatan.
Itu yang penting.
Belilah, Tante.
Juga sebenarnya udah punya pacar, Tante.
Iya, Rena, tapi kan Mama nggak setuju sama pacar kamu itu.
Ah, gak apa-apa Ranti.
Lama-lama juga bisa cocok.
Berarti anaknya Ranti juga gak kecewa.
Hah, perjodohan sama si.
Baik gak jadi tau.
Siapa tadi namanya?
Kita makan dulu yuk.
Ini banyak tuh.
Makannya mau pesen apa?
Beneran udah makan.
Masih kenyang.
Kapan-kapan aja kan masih ada hari-hari esok, lain kali saya ditraktir ya.
Maaf ya, saya harus buru-buru.
Kalau gitu mendingan saya permisi dulu.
Steven udah boleh pulang.
Tadi dia diantar sama si bocin.
Syukurlah kalau kayak gitu.
Mbak, maaf, ini resep obat yang harus ditebus untuk Pak Rama.
Ini harus dibeli di apotik.
Kemudian di rumah sakit ini kosong.
Udah gak apa-apa biar om.
Mereka ke mana sih?
Udah, om om kamu belum ada.
Udah aku aja yang tebusin.
Yaudah deh kalau gitu.
Astaga, kamu kayak sama siapa aja sih pakai makasih.
Niat nolongin Abah.
Udah, aku tebus dulu ya.
Kayaknya ada yang aneh deh sama pertemuan tadi.
Gue jadi penasaran.
Padahal aku tuh udah cocok banget sama kamu.
kau ngerti kan
Banget bisnisnya mah.
Iya, mendadak tadi tuh kuping mama sakit. Eh, enggak maksudnya.
Perut mama mendadak sakit mules.
Ini ada toilet, Ma.
Ah, gak mau ah toilet umum.
Mendingan toilet di rumah aja, ya kan?
Mama mencurigakan nih.
Si Neng kelihatannya kayak lagi pararusing gitu ya.
Nanya si Neng atuh.
Tapi kalau prediksi saya mah ini pasti lagi mikirin Abah.
Neng kayak lagi mikirin sesuatu yang berat.
Om pada ke mana aja sih, lama banget.
Ini, Neng.